Inilah Stasiun Madinah Al-Munawaroh, Arab Saudi.
Satu dari lima stasiun pemberhentian Haramain High Speed Rail di Arab Saudi.
Kereta cepat pertama Arab Saudi yang menghubungkan dua kota tanah suci, Mekah dan Madinah.
Selain menghubungkan Mekah dan Madinah untuk jemaah umroh,
Penumpang kereta cepat ini diperuntukkan untuk turis yang berkunjung ke Arab Saudi.
Haramain High Speed Rail baru kembali beroperasi sejak Maret 2021 silam.
Setelah sebelumnya tidak beroperasi selama pandemi.
Haramain High Speed Rail setidaknya memangkas perjalanan dari Mekah dan Madinah.
Yang kalau misalnya ditempuh dari jalan biasa maka menghabiskan waktu sekitar 10 jam.
Namun apabila menggunakan Haramain High Speed Rail ini hanya membutuhkan waktu 2 jam saja.
Sebagian besar penumpang kereta ini.
Untuk perjalanan umroh lengkap dengan kain ihramnya.
Hanya beberapa menit saat kereta melaju,
Jemaah umroh dapat melakukan mikot dan niat umroh di atas kereta Haramain High Speed Rail.
Proyek besar kereta cepat ini menggunakan teknologi kereta cepat Spanyol, Talgo.
Dengan menghabiskan dana 8 miliar dolar Amerika atau sekitar 110 triliun.
Haramain High Speed Rail memiliki 5 stasiun pemberangkatan, yaitu Stasiun Madinah, King Abdullah Economic City, King Abdul Aziz International Airport, Jeddah, dan Stasiun Mekah. Tidak hanya pemandangan hamparan gurun pasir yang akan menemani sepanjang
lewat lima puluh tiga waktu arab saudi
Nikmati. Setelah menempuh perjalanan hampir 2 jam tadi dari stasiun Madinah pukul 8.30, saat ini pukul 10.53 waktu Arab Saudi. Kapasitas satu Haramain High Speed Rail 417 tempat duduk.
Adapun tiket kereta cepat dari Madinah ke Mekah sebesar 150 Saudi Riyal.
Atau Rp570.000 untuk kelas ekonomi.
Dan 250 Saudi Riyal atau Rp970.000 untuk kelas bisnis.
Vina Nabilah, Revolusi Riza, Arab Saudi.